Inilah tari tradisional Arab Saudi Najd Ardah atau Saudi Ardah.
Tarian pedang asal Arab Saudi ini dipersembahkan pada momen tertentu.
Seperti festival dan hari libur nasional Arab Saudi.
Tarian tersebut memiliki nilai sejarah bagi kerajaan Arab Saudi.
Dan menjadi salah satu warisan budaya kerajaan Arab Saudi.
Yang hingga saat ini masih dilestarikan.
Para penari dengan pedang mereka menari diiringi tabuhan musik tradisional.
Yang disebut tasfik untuk menyambut pengunjung Museum Nasional Raja Abdul Aziz.
Muftah Al-Watani atau Museum Nasional Raja Abdul Aziz.
Terletak di samping Istana Raja Abdul Aziz di distrik Al-Muraba, Riyadh, ibu kota Arab Saudi.
Kata-kata Al-Insan Walkan atau manusia dan alam semesta yang tertera di museum ini.
Mendefinisikan manusia dan alam semesta memiliki hubungan sedekat urat nadi.
Di aula utama museum terpampang fosil gajah mastodon prasejarah.
Yang pernah berkeliaran di semenanjung Arab Al-Sarar di bagian timur Arab Saudi.
Di sini tertulis gajah ini eksis pada awal Miocene Epoch atau 15
Hingga 17 juta tahun silam.
Ada pula fosil Ichthyosaurus dan fosil binatang lain.
Selain fosil binatang, museum ini menyimpan fosil tulang jari tengah manusia.
Pada periode Mesolitikum atau tertera sekitar 85.000 tahun sebelum Masehi.
Bukan hanya fosil makhluk hidup, peninggalan zaman batu.
Tersimpan di Museum Pusat Sejarah Raja Abdul Aziz.
Pada 1999 silam itu.
Piring yang sudah ada sejak abad keempat sebelum Masehi.
Kalau misalnya bisa dilihat lebih detail, ini ada tulisan atau drawing dari
Manusia dan juga hewan yang berbahasa Arab.
Hamudic Nabatean dan Late Nabatean.
The Standing Stone dikenal sebagai monumen di Arab Saudi.
Yang didirikan pada milenium keempat.
Tampak pula beragam simbol kuno di atas batu ini.
Yang menggambarkan perubahan peradaban.
Beragam tulisan kuno di atas batu.
Bisa dilihat lebih dekat.
Museum ini mencatat manusia pertama kali menulis pada 3500 sebelum Masehi.
يعني تعيش إلى الأزمنة القديمة.
انك يعني تشوف.
kita mengucapkan salam kepada tuhan

kita akan mengucapkan salam kepada tuhan

Pembangunan Museum Nasional Saudi bertujuan meningkatkan kesadaran publik.
Akan peninggalan budaya.
Dan hubungan Saudi dengan peradaban kuno.
Museum dibuka pada Sabtu hingga Kamis pukul 8 pagi sampai 8 malam.
Sedangkan pada Jumat dibuka mulai
Pukul 4 sore.